Seorang wanita pemandu karaoke ini emosi lantaran dituding mengkonsumsi narkoba saat gelaran razia oleh Ditres Narkoba Polda Jawa Timur.
Emosi sang lady escort ini disambut nada tinggi oleh petugas yang membuat adu mulut semakin memanas.
Aku mau bawa ae, aku ada. Enggak, dia ngomong boleh.
Kurang ajar kamu. Lah, aku ngomong sama kamu emangnya? Kan aku cuma bilang kalau dia balik sama dia. Emang ada urusannya dengan kamu? Kan nggak ngomong.
kamu mau bawa sama kamu emang eh
Bapak.
Keributan bermula dari seorang pengunjung laki-laki yang menolak dites urin karena mengaku kenal dengan pejabat di kepolisian Polda Jawa Timur.
Dalih pria ini pun membuat petugas berang.
Get out.
Cerita kau punya kenalan siapa?
Kamu mau kenal siapa saya nggak peduli, Pak.
Meski mendapat penolakan, polisi.
Tetap melakukan tes urin kepada keduanya.
Genderang perang terhadap penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika terus ditabuh oleh Ditres Narkoba Polda Jawa Timur.
Sejak sepekan terakhir, razia narkoba terus gencar dilakukan di sejumlah tempat hiburan malam.
Seperti diskotik dan karaoke high class di kota Surabaya.
Tak pandang bulu, pengunjung, pemandu lagu, pegawai hingga manajer tempat hiburan malam wajib menjalani tes urin secara bergantian.
Hasilnya dari belasan orang yang menjalani tes urin di tempat,
Tidak ditemukan yang positif mengkonsumsi narkoba.
Kegiatan malam ini adalah perintah langsung dari Bapak Kapolda dan juga dalam rangka operasi Pekat.
Semeru, upaya kami dalam pencegahan peredaran narkoba.
Kemudian meminimalisir kegiatan masyarakat agar tidak terjadi tindak pidana.
Akibat kegiatan-kegiatan hiburan yang terlalu euforia.
Petugas gabungan akan terus melakukan razia secara rutin di sejumlah tempat hiburan.
Malam yang disinyalir sering dijadikan ajang prostitusi terselubung.
Maupun peredaran gelap narkoba. Lukman Rozak, Surabaya.